Presiden Joko Widodo akan memantau langsung harga daging di pasar.
Pemerintah masih membutuhkan waktu untuk menangani tingginya harga daging saat ini.
Menurut Presiden, harga daging tidak mungkin bisa langsung turun dalam waktu singkat.
Ini kan sudah dimulai, nggak mungkin turun dalam sehari, 2 hari, 3 hari.
Nanti dilihat, nanti silakan dilihat.
Jadi kalau sudah harganya pada posisi yang kita inginkan, saya akan ke pasar.
Ya ini kan demand dan supply.
Sebagian daging kan belum sampai.
Nanti kalau sudah sampai baru saya ngomong. Saya enggak.
PD Perjuangan secara resmi sudah menyatakan dukungannya kepada Jokowi untuk maju kembali ke kontestasi Pilpres di 2019.
Keputusan tersebut walau sebagian sudah memprediksinya, namun tentulah setelah melalui kalkulasi tertentu.
Nah, Budi Adiputro ini akan mengetengahkan wawancaranya bersama dengan Hasto Kristiyanto, Sekjen PD Perjuangan, dan juga ada Anak Agung Gede Oka Wisnumurti, analis politik Universitas Warmadewa Denpasar.
Kita akan simak berikut ini.
Dari arena Rakernas PDI Perjuangan di Sanur, Bali, kita ketahui bahwa PDI Perjuangan kemarin telah memutuskan untuk kembali mencalonkan Joko Widodo sebagai calon presiden periode 2000.
Sebenarnya kabar ini tidak terlalu mengejutkan karena memang sudah bisa diprediksi oleh banyak orang.
Pasca penetapan kembali Jokowi sebagai calon presiden, bagaimana dinamikanya, bagaimana petanya, dan siapa kira-kira calon.
Wakil presiden yang akan diusung dan dicalonkan oleh partai-partai pendukung Jokowi untuk bersama-sama Jokowi mengarungi Pilpres 2019 ini.
Untuk menjawabnya saat ini saya sudah bersama dengan Mas Hasto Kristianto, Sekjen dari PDI Perjuangan.
Terima kasih Mas Hasto sudah datang.
Kemudian ada Bapak Dr. Anak Agung Gede Oka Wisnumurti, analis politik dari Universitas Warmadewa Denpasar Bali.
Terima kasih Pak Wisnu sudah datang.
Mas Hasto, kita akan membahas mengenai bagaimana proses PDI Perjuangan sampai akhirnya mencalonkan kembali Presiden Jokowi.
Kan tadi saya sudah bilang sebenarnya, ketika Ibu Mega mencalonkan kembali Pak Jokowi, tidak terlalu mengejutkan sebenarnya kalau PDI Perjuangan mencalonkan Jokowi.
Tapi yang mengejutkan publik adalah kenapa pencalonannya, pengumumannya itu dilaksanakan tertutup sih, Mas Hasto?
Kenapa akhirnya publik dan media hanya bisa mendapatkan dari sosial media?
Kenapa tidak bisa seperti tahun-tahun sebelumnya gitu, Mas Hasto?
Tahun sebelumnya pun sama.
Kami dalam rapat DPP, kemudian Ibu menuliskan surat, ditulis tangan, dan itu disampaikan melalui sosial media saat itu. Betul.
Sehingga tidak ada perubahan karena bagaimanapun juga.

Pada tanggal 14 Maret tahun 2014 kita menggunakan saluran komunikasi sosial media yang saat itu memang dinilai dari unsur-unsur demokratisnya.
Kemudian menciptakan element of surprise, itu yang kami rancang di dalam strategi komunikasi.
Keputusan itu memang melalui pertimbangan yang matang.
Bagi kami itu semacam pengukuhan kembali.
Mengingat Pak Jokowi lahir, dibesarkan, berproses sebagai pemimpin, itu kan bersama dengan PDI Perjuangan.
Sehingga sebenarnya tidak ada hal yang mengejutkan kecuali dalam hal cara.
Tetapi lagi-lagi dalam desain komunikasi memang.
Sehingga itu betul-betul tersimpan rapat terhadap momentum untuk pengumuman itu.
Karena kita juga ingin melihat bagaimana berkaitan dengan kepemimpinan nasional kita.
Itu juga dilakukan bukan sembarangan, dilakukan dengan cara-cara khusus, bahkan melalui sebuah kontemplasi yang dilakukan oleh Ibu Megawati di Istana Batu Tulis Bogor.
Oh, jadi itu bagian pertemuan dengan Pak Jokowi itu bagian kontemplasi untuk sampai akhirnya hari Jumat kemarin itu memutuskan ini.
Karena yang kita bahas adalah sosok pemimpin.
Pemimpin untuk rakyat, pemimpin untuk bangsa dan negara Indonesia yang punya tanggung jawab terhadap generasi masa depan.
Terhadap eksistensi dari bangsa dan negara ini.
Tapi sebelum masuk ke substansi tadi pencalonan, ini strategi apa yang ingin dipakai dengan tertutup kemudian masyarakat dibuat agak teka-teki nih kira-kira.
Kenapa kita tidak bisa mendengarkan pidato lengkap Ibu Mega yang kemudian katanya bagus sekali itu?
Apa yang strategi apa yang mencoba ditawarkan oleh PDI?

kita melihat bahwa dinamika politik itu
kita melihat bahwa dinamika politik itu
Kita sudah terlalu hiruk pikuk.
Bahkan penuh dengan ajaran ujaran kebencian.
Kita ingin menegaskan politik itu membangun peradaban.
Politik itu harus diisi dengan hal-hal yang positif.
Bukan dalam konteks bebas berbicara.
Tetapi politik itu apa yang disampaikan.
Itu merupakan pikiran-pikiran yang seharusnya merepresentasikan dari harapan rakyat kita.
Yang merepresentasikan cita-cita luhur dari bangsa ini.
Itu yang ingin ditegaskan oleh PDI Perjuangan.
Terlebih ini merupakan agenda yang strategis.
Sehingga dalam membahas dalam suasana yang tertutup itu.
Kami menjadi lebih jernih.
Kami tidak terikat pada berbagai kekhawatiran-kekhawatiran yang tidak perlu.
Ada yang memelintir berita.
Karena berbagai desain itu kan juga dimungkinkan.
Dalam era politik yang liberal.
Karena itulah kami mencoba untuk kembali pada tradisi dari Ibu Megawati Soekarno Putri.
Bahwa diam itu juga emas.
Diam itu juga bagian dari strategi.
Ini seperti 2014, jadi berarti kalau orang bilang ini politik zaman now 2014.

Saya mau tanya Pak Wisnu.
Anda lihat strategi, kita belum bicara mengenai substansinya.
Kalau Anda lihat strategi bagaimana PDI Perjuangan.
Di awal Rakernas justru mengumumkan.
Ini kan agak membuat kita semua bingung gitu.
Kita hanya bisa lihat di sosial media.
Apa yang coba Anda analisa terkait dengan strategi politik ini?
Ya, kita tahu.
Bahwa PDI Perjuangan.
Adalah partai yang memiliki pengalaman yang cukup kuat ya.
Baik pada masa ketertindasan.
Maupun ketika berkuasa.
Dan pengalaman yang dimiliki oleh PDIP.
Itu tentu berbeda dengan partai-partai yang lain.
Dan pengalaman ini juga diejawantahkan dengan
Pertama, saya melihat bahwa PDIP itu dari sisi konsolidasi organisasi.
Partai yang sangat.
Yang kedua dari sisi struktur keorganisasian dan pengambilan keputusan.
Juga tidak membias.
Dengan adanya hak-hak prerogatif yang diberikan langsung kepada
Sehingga dalam perspektif itu.
Maka PDIP nyaris tidak terjadi konflik internal.
Berkaitan dengan pemunculan nama-nama.
Mereka tidak disibukkan oleh.
Siapa menjadi apa.
Karena di dalam struktur kepartaian di PDIP.
Itu lebih menempatkan kader itu sebagai petugas partai.
Yang menentukan siapa jadi apa itu adalah
Pimpinan partai atau pengurus pusatnya.
Atau lebih spesifik lagi adalah ketua umumnya.
Coba saya melihat bahwa di beberapa daerah misalnya.
Ketika pencalonan kepala daerah.
Tidak seperti dulu yang konfliknya muncul duluan di tingkat lokal.
Ketimbang siapa yang bakal mendapatkan.
Kalau PDIP tidak ada persoalan seperti itu.
Dengan pengalaman-pengalaman ini.
Saya memperhatikan pola komunikasi yang dibangun pun.
Jadi ada semacam dalam tanda kutip.
Dalam menyampaikan sesuatu secara terbuka.
Karena berbagai macam faktor.
Ya tadi kepentingan-kepentingan yang macam-macam.
Bisa menyebabkan informasi.
Dengan pola-pola komunikasi semacam ini.
Bukannya ditutup juga justru.
Malah membuat itu menjadi lebih bias lagi, Pak Justru yang seksi itu.
Yang seksi itu.
Sekarang kan menjadikan orang penasaran.
Jadi keseksian itu ada pada penasaran.
Dan penasaran itu adalah salah satu strategi komunikasi.
Dan marketing yang luar biasa.
Hampir semua wartawan dibuat penasaran.
Ada apa ini?
Sehingga orang tidak perlu lagi mengundang.
Tetapi diundang nih Pak Hasto.
Pasti habis ini diundang terus nih.
Untuk menyampaikan kebijakan-kebijakan.
Atau informasi-informasi berkenaan.
Secara marketing politik itu langkah jitu ya?
Di antaranya itu.
Kalau saya melihat itu.
Mas Hasto, tapi kan ini kan yang menarik adalah.
Kata Pak Wisnu tadi.
Ini PDI Perjuangan ini kayaknya.
Hanya ada keputusannya.
Terakhir ada di Ibu Mega.
Kalau kita lihat ini kan dalam pencalonan ini.
Misalnya ini kan dibuka di awal.
Atau diumumkan di awal Rakernas.
Dalam logika kita semua.
Rakernas ini kan mengumpulkan DPD, DPC.
Keputusan tertinggi itu datang dari bawah.
Dari DPD dan DPC.
Aspirasi dari bawah.
Tapi ini kan kayaknya agak kebalik.
Berarti apakah ini hanya full keputusan Ibu Mega prerogatif?
Atau Bu Mega juga mendengar sebenarnya?
Suara-suara dari bawah.
Jadi Ibu Mega ini kan menerima mandat dari Kongres.
Kongres itu dihadiri oleh utusan dari seluruh Indonesia.
Mereka membawa mandat dari bawah.
Dan kesadaran dari tataran demokrasi yang kita bangun.
Kemudian memberikan mandat kepada Ibu Mega.
Untuk dalam momentum yang tepat.
Kontemplasi pun dilakukan oleh ibu.
Untuk melihat secara keseluruhan.
Termasuk suara rakyat yang diam pun.
Sehingga dari sinilah kemudian.
Setelah mengambil pertimbangan yang jernih.
Kemudian berdialog dengan Bapak Jokowi.
Di awal Rakernas justru diumumkan.
Kalau keputusan diambil setelah
Kita harus rapat lagi.
Untuk menjabarkan keputusan tersebut.
Karena ini diputuskan pada awal Rakernas.
Pada saat pembukaan.
Justru kemudian agendanya.
Bagaimana seluruh jajaran partai.
Menggunakan momentum Rakernas.
Untuk menerjemahkan keputusan politik tersebut.
Sehingga terjadi sinergi pergerakan.
Sebagai salah satu contoh.
Muncul rancangan keputusan bahwa.
Seluruh kepala daerah yang diusung.
Oleh PDI Perjuangan harus satu nafas.
Dengan keputusan politik ini.
Mereka menjadi bagian dari pergerakan.
Partai untuk rakyat.